Sports Star Indonesia Season 2 mulai 29 Oktober di GTV.
Pakai dibentak-bentak lagi.
Itu suara udah agak kasar, terus kemarin sempat tersendat-sendat gitu.
Takutnya besok saya ke puncak mogok lagi.
Iya.
Makin kagak tahan aja gue sama sikapnya si Harun.
Kalau udah nyuruh gue seenaknya aja tuh orang.
tidak ada yang bisa dipercaya
ya kita nempel
Ngeliat gue. Terus gue diuber lagi.
Gue takut digebukin sama warga.
Kayaknya emang udah banyak masalah di kampung ini, Don.
Lebih baik kita merantau aja.
Kita ke Jakarta. Kebetulan gue punya sepupu yang lagi ngembangin usaha bengkel.
Seandainya kita punya modal, kita bisa tuh kerja sama dia.
Tapi dari mana ya kita bisa dapetin uangnya?
Gue jual rumah ibu gue aja buat modal usaha di Jakarta.
Pasti aku juga udah seneng. Dan aku nggak susah kayak sekarang ini. Ke mana kamu cari ayah kamu?
Tahun ayah kamu gak kasih kabar.
Dan ibu tidak akan mengizinkan kamu.
Terserah ibu nggak ngizinin.
Aku akan tetap pergi.
Aku udah gak betah tinggal di sini, Bu.
Semua warga di kampung ini udah benci sama aku.
Aku udah gak mau lagi tinggal di sini.
Aku mau pergi. Aku mau ke Jakarta.
Ibu siapin aja deh uangnya.
Ibu cari uang ke mana, Don?
Untuk ganti motor Nak Ratmo yang tadi kamu pinjam itu aja nggak bisa.
Karena ibu gak punya uang.
Jual dong semua perhiasan ibu.
Kalau perlu jual rumah ini sekalian.
Kalau rumah ini kita jual, ibu mau tinggal di mana, Don?
Ibu mau tinggal di mana kek? Aku nggak peduli.
Pokoknya yang aku tahu.
Ibu harus siapin uang buat aku pergi ke Jakarta.
Kalau ibu nggak bisa memenuhi permintaan aku yang satu ini.
Lebih baik ibu nggak usah lagi ngaku-ngaku jadi ibu aku.
Karena aku lebih suka nggak punya ibu daripada punya ibu yang nggak berguna.
Aduh.
Eh, Bu Rati.
Mari masuk, Bu.
Gak usah, Bu RT.
Saya cuma sebentar.
Saya ke sini mau menawarkan rumah saya.
kali aja bu rt mau beli rumah saya

kok rumahnya bu rt mau dijual

Perlu dana.
Dia mau ke Jakarta, mau buka usaha di Jakarta.
Saya juga sekalian mau melunasi hutang-hutang saya.
Kalau saat ini saya belum pegang uang.
Tapi kebetulan ada teman saya yang mencari cari rumah yang letaknya di tepi jalan.
Buat buka usaha.
Dia pasti mau beli rumahnya Bu Rati.
Kan letaknya di tepi jalan.
Mudah-mudahan teman Bu RT cocok sama rumah saya dan langsung bayar.
Amin, mudah-mudahan ya, Bu.
Udah siang gini kok gak ada makanan?
Sibuk kan lapar ah.
Maaf, ibu gak sempat masak.
Ibu kan sibuk ngurusin penjualan rumah.
Dan ini udah ibu transfer ke rekening kamu.
Ibu harap uang sebesar itu punya manfaat buat kamu.
Dan kamu bisa sukses di Jakarta.
Nanti kalau udah sukses jangan lupa ya, ibu dibeliin rumah lagi.
Doni ke Jakarta.
Nanam saham di bengkel Mas.
Kalau gue taruh duit di sini 450 juta, kita bisa bagi keuntungan.
Oh, boleh, boleh. Alhamdulillah.
Dengan ada tambahan modal, saya berharap bengkel ini bisa lebih maju.
Tapi karena bengkel di sini tidak terlalu besar, di sini tidak ada bos, semuanya karyawan.
Kan saya udah bilang, kita di sini partner. Nggak ada bos, semua pekerja.
Gue kan anak modal di bengkel ini. Kenapa malah gue diperlakuin kayak kuli kayak gini?
Pakai dibentak-bentak lagi.
Don, daripada kamu bengong, saya minta tolong cekin mobil saya, Don.
Itu suara udah agak kasar, terus kemarin sempat tersendat-sendat gitu.
Takutnya besok saya ke puncak mogok lagi.
Makin kagak tahan aja gue sama sikapnya si Harun.
Kalau udah nyuruh gue seenaknya aja tuh orang.
Ya, ntar sampai puncak.
Biasa dong, Pak.
Kok nggak bisa diinjek remnya?
Nggak bisa direm ini mah. Mobilnya blong, remin.
Selamat malam, Pak.
Apa betul ini rumah Pak Harun yang ada di KTP ini?
Iya betul, Pak, ada apa ya, Pak?
Pak Harun mengalami kecelakaan.
Pak Harun beserta istrinya tewas.
Dan sekarang jenazahnya ada di rumah sakit.
Ya Allah, Harun.
Don, Harun kecelakaan, Don, dia tewas, Don, sama istrinya.
kalau begitu kami mohon izin selamat malam
selamat malam pak harun
ya allah harun
sabar pak harun
sabar pak harun
Ya.
Harun.
sabar pak harun
sabar pak harun
Van.
Lu mau ke mana?
Sejak Harun meninggal, gue udah bener-bener sebatang kara, Don.
Gue juga udah gak punya orang tua.
Gue mau balik aja ke kampung, mau gue jual bengkelnya.
Gue juga gak ngerti apa-apa tentang mobil.
Biar gue yang ngurus kalau lo nggak mau ngurus.
Sayang kan tuh bengkel udah banyak banget pelanggannya.
Gini, hasilnya kita bagi dua. Gimana?
Lu bukannya males ngurusin bengkel?
Gue perhatiin lu lebih sering santai daripada ngurusin mobil pelanggan.
Ya kan gue nanamin modal di situ, masa gue gak serius?
Ya kalau lu beneran sih ya gue setuju lah.
Nanti setiap 2-3 bulan sekali.
Gue datang ambil keuntungan.